Gerakan kewirausahaan merupakan salah satu gaya kampanye andalan dari calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno.
Hampir separuh kegiatan kampanye Sandiaga yang juga seorang pengusaha ini merupakan mentoring dan dialog entrepreneurship.
Jadi dari segi jumlahnya saja, yang kalau kita bisa sentuh dengan entrepreneurship, milenial ini akan jauh lebih tertarik pada politik.
Selain mengedepankan isu ketenagakerjaan yang juga merupakan isu utama dalam debat cawapres pada 17 Maret mendatang,
Sandiaga juga kerap berkampanye di kalangan milenial yang diyakini Sandi memiliki peran besar dalam kewirausahaan serta politik pilpres.
2019. Iya. Seberapa penting
Peran milenial dalam entrepreneurship karena Bapak kan kampanyenya selalu mengenai UMKM. Silakan.
Milenial juga mengelola bisnis di bidang online untuk pariwisata.
Jadi sangat penting milenial ini dan khususnya untuk membangun ekonomi kita.
Pilpres mungkin hanya bicara tanggal 17 April, tapi masa depan Indonesia ada di tangan milenial.
Saya ingin menggugah mereka.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.